Kalau kita di satu rumah sekarang kira-kira ada dua keluarga ya mas.
Dua keluarga itu sekitar ada 20 orang lah.
Tapi aman-aman aja sih.
Semua sehat lah, doanya kan semua kita sehat aja gitu kan.
Walaupun kita udah padat, cuma doanya sehat aja gitu.
Berarti untuk jaga jarak 2 meteran itu tidak bisa.
Nggak bisa kalau di sini nggak bisa karena kan padat.
Bisa lihat sendiri lah ya, Mas.
Kan gitu. Nggak bisa untuk jaga jarak 2 meter.
Mungkin jarak 2 cm bisa mungkin di sini ya.
Itulah curahan hati warga RT 8 RW 1 Kelurahan Kalianyar, Tambora, Jakarta Barat.
Meskipun paham pencegahan penyebaran virus COVID-19 dari media elektronik dan media sosial,
Pria yang tinggal di rumah seluas 25 meter persegi tersebut pesimistis.
Social distance atau jaga jarak 2 meter untuk mencegah penyebaran infeksi COVID-19 dapat dilakukan di daerahnya.
Berdasarkan data dari Camat Tambora, dari 11 kelurahan, setidaknya 80% wilayahnya padat penduduk dan belum tertata.
Sehingga terdapat potensi penyebaran virus corona.
Sampai hari ini bahwa Tambora belum ada yang terindikasi terkena virus corona.
Ini berkat dari data-data yang kita peroleh dari pihak Puskes.
Nah, ini ada upaya-upaya yang sudah kami lakukan.
Jadi seperti misalnya daerah padat seperti Kalia.
Kemudian di Angke, termasuk mungkin di kelurahan yang lain.
Karena memang Tambora ada 11 kelurahan.
Mayoritas adalah padat penduduknya, padat penduduknya.
Nah, upaya yang sudah kami lakukan adalah pertama adalah kita lakukan sosialisasi.
Untuk yang positif memang belum ada, tapi orang dalam pemantauan ada beberapa.
Dan itu yang kami lakukan setiap hari, memantau ketika orang tersebut mulai ada perburukan, kami sudah langsung melakukan tindakan.
Pemahaman masyarakat yang beragam terhadap penyebaran COVID-19 ini membuat semua pihak, termasuk Palang Merah Indonesia Cabang Jakarta Barat, turun tangan.
Hal itu kita lakukan bersama-sama bersinergi dengan Dinas Kesehatan, Suku Dinas Kesehatan.
Maupun masyarakat itu sendiri seperti Dewan Masjid ya, Majelis Ulama dan sebagainya.
pemahaman masyarakat tersebut yang beragam terhadap penyebaran covid sembilan belas ini membuat semua pihak termasuk palang merah indonesia cabang jakarta barat turun tangan
Supaya daripada mengobati lebih baik pencegahan.
Berdasarkan data dari situs corona.jakarta.go.id, hingga pukul 16.30 Jumat sore tercatat 1.147 orang dalam pemantauan dan 503 pasien dalam pengawasan.
Secara nasional terdapat 369 kasus positif dengan 32 kasus meninggal dan 17 kasus dinyatakan sembuh.
Diana, Jakarta.